Perempuan orang tuanya. Meg masih muda dan cantik dan sangat bijak.
Joe sedikit tomboy dan dia ingin menjadi penulis.
Beth seorang pemalu, lembut, dan baik hati.
Dan Amy adalah yang paling muda.
Dia yang tercantik dari saudara saudaranya.
Mereka semua mempunyai ikatan yang kuat satu sama lainnya.
Penduduk desa mengagumi mereka karena perilaku baiknya.
Dan memanggil mereka dengan sebutan wanita-wanita kecil.
Suatu hari, seorang prajurit mendatangi rumah mereka.
Untuk mengajak sang ayah masuk tentara.
Sedang terjadi perang sipil di sana.
Aku punya surat untukmu.
Kau telah dipanggil untuk bergabung dengan tentara.
Untuk berperang dalam perang sipil.
Keluarga itu merasa sedih.
Ayah, aku mohon jangan pergi.
Ayah harus pergi.
Ini hal yang membanggakan untuk berperang demi negara.
Kapan ayah akan kembali?
Ayah akan kembali sebelum musim hujan.
Meg, jaga mereka.
Selesai berbincang, ayah mereka pergi bersama prajurit.
Beberapa hari setelah dia pergi untuk berperang.
Keluarga itu mulai kesusahan.
Mereka tidak memiliki cukup uang untuk membeli kebutuhan hidup.
meg ibu mencoba bekerja keras

agar kita dapat cukup uang untuk berperang

Tapi itu cukup sulit untuk ibu.
Jangan khawatir, Ibu.
Hanya tinggal beberapa hari lagi.
Semuanya akan baik-baik saja saat ayah pulang nanti.
Tapi hingga saat itu kita masih berperang.
Ibu tidak mengerti kenapa orang-orang berperang.
Suatu hari, mereka menerima surat dari kantor tentara.
Apa itu, Meg?
Pejabat tinggi memberitahu bahwa ayah telah terluka parah saat perang.
apa itu meg
Ayah dirawat di rumah sakit.
Dan ingin seseorang bersamanya untuk merawatnya.
Oh, ibu akan pergi ke sana.
Ibu perlu uang untuk pergi.
Kita harus bagaimana sekarang?
Jangan khawatir, Ibu.
Ibu bersiap-siaplah untuk pergi.
Aku akan mengatur semuanya.
Joe pergi dari rumah.
Saat dia kembali siang hari.
Dia telah membawa uang di tangannya.
Aku rasa ini akan cukup.
Dari mana kau mendapatkan uang ini?
Aku menjual rambutku.
Aku mendapatkan ini.
Kau kehilangan rambut indahmu.
Jangan khawatir, Bu.
Kita kan bisa mencari cara lain.
Kenapa kau melakukan ini?
Ini akan tumbuh lagi.
Joe tidak bisa tidur malam itu.
Dia menangis pelan di kasurnya.
Pada tengah malam.
meg datang menepuk pundaknya
meg datang menepuk pundaknya
meg datang menepuk pundaknya
meg datang menepuk pundaknya
Kemudian Joe terbangun.
Saat dia melihat Meg di sisinya.
Dia langsung memeluk Meg.
Semuanya akan baik-baik saja.
Setelah ibu mereka pergi ke rumah sakit.
Gadis-gadis itu harus merawat rumah.
Mereka melakukan semuanya di rumah.
Dan menikmati waktu mereka.
Beth jatuh sakit.
Dia demam tinggi.
Dan dia menggigil kedinginan.

Ketiga gadis itu merawat Beth dengan baik.
Tapi demam itu tidak turun-turun.
mereka semua merasa cemas
Mereka semua merasa cemas.
Kita harus memanggil dokter.
Tapi bagaimana membayarnya?
Bagaimana kita membayar dokter?
Kita tidak punya uang.
Aku punya beberapa sen.
Itu tidak akan cukup.
Aku akan baik-baik saja.
Aku akan panggil dokter.
Kita pikirkan kondisi Beth lebih dulu.
Hari itu bersalju.
Joe tetap berusaha melewatinya.
Dan sampai di rumah dokter.
Dia menjelaskan keadaannya.
Dokter itu setuju untuk datang.
Aku telah memeriksanya.
Dia demam ringan.
Dia akan baik-baik saja.
Oh, syukurlah kalau begitu, dokter.
Kenapa kau ragu-ragu?
Dokter, kami tidak mempunyai uang untuk membayarmu.
Kau tetap akan mengobati Beth, kan?
Tidak perlu khawatir.
Aku akan mengobatinya.
Aku akan menagihnya pada orang tuamu saat mereka kembali.
Terima kasih banyak, dokter.
Dokter itu memberikan obat kepada Beth.
Gadis-gadis itu merawat Beth dengan baik.
Kondisi Beth semakin membaik.
Dan dia mulai rindu pada ibunya.
Aku butuh kau, Ibu.
Beth, janganlah menangis.
Ibu akan segera kembali.
Kau cepat sembuh ya.
Kita akan menulis surat untuk ibu.
Ibu akan segera pulang.
Di saat yang bersamaan.
Ibu mereka memasuki rumah.
Mereka semua bahagia melihat ibu.
Ibu senang melihat kalian.
Beth juga senang melihat ibunya sudah kembali.
Jangan cemas, Nak.
Ibu akan merawat kita sekarang.
Beth dengan baik.
Beth membaik dalam beberapa hari.
Saat musim dingin tiba.
Meg merasa cemas dengan keluarganya.
Ayah terluka parah, Meg.
kaki ayah juga patah
Kaki ayah juga patah.
Dia jauh dari bahaya.
Dan dia bisa di sini kapan pun.
Kami sangat merindukannya, Ibu.
Ibu tahu, sayang.
Ibu harap tidak ada yang kesulitan dalam hidup ini.
Jangan begitu, Ibu.
Saat sulit ini adalah guru yang terbaik.
Ini mengajarkan sesuatu pada kita.
Yang berguna untuk kesuksesan hidup kita.
Kau benar, Meg.
Beberapa hari kemudian.
Ibu dan Meg.
Entah bagaimana mendapatkan pohon Natal.
Untuk rumah mereka.
Tapi Amy kecil juga menginginkan hadiah.

Aku ingin baju dari Santa Claus tahun ini.
Aku harap aku bisa bertemu dengan pangeran di mimpiku.
Aku.
Aku ingin piano yang besar.
kau berharap apa meg
Kau berharap apa?

Aku berharap kita semua dapat merayakan Natal bersama.
Baik sekali, sayang.
Saat hari Natal.
Mereka semua sedih.

Tidak ada harapan mereka yang terkabul.
Mereka merasa kecewa.
Tapi tidak mengeluhkan akan hal itu.
Hari itu sangat disayangkan bahwa mereka tidak mempunyai.
Cukup uang untuk membeli sarapan.
Mereka mendengar pintu diketuk.
Aku lihat siapa itu ya, Bu.
Pintu terbuka oleh angin.
Dan dia melihat ayahnya berdiri di depan pintu.
Semua gadis berlari padanya.
Ayah, ayah. Oh.
Aku rindu kalian.
Ini adalah kado Natal terbaik yang pernah kami terima.
Terima kasih.
terima kasih santa
Mereka.
Bersama ayah mereka saat hari Natal.
Keluarga itu bahagia dan menikmati hari Natal.
Kau.